Sekarang. Nih.
Sini.
Kamu hanya gadis cantik.
Yang dijadikan umpan. Jangan.
Biarkan gancuku ini menggores pipimu yang lembut.
Pengecut. Cantik bos. Semlehoi.
Buat kita gitu, Bos ya. Asik, asik, asik, asik, Bos. Baca yang jelas supaya gue denger. Iya, Be.
Larasati ada di tanganku. Nah, begitu biar jelas. Kalau
Kamu inginkan dia.
Temui aku di markas sebelum.
Saya akan bikin perhitungan sama mereka. Bikin perhitungan?
Jago berantem, jago segala-galanya.
Tapi gua kan bapaknya. Gua nyamuk sono dulu.
Tapi saya khawatir ini hanya
Bisa-bisa ketika kita berdua ke sana, mereka malah
Menghancurkan pedagang periuk, Be. Waduh, kalau Babe.
Iya. Gua dengar kata lu. Baik, Bi. Saya permisi dulu. Tapi lu hati-hati. Kalau lu kurang tenaga, lu kencing bumi tiga kali, lu gedor.
Iya, Be, saya permisi dulu. Iya. Eh, ngapa melongo lu? Mau pulang, Be. Enak aja pulang, bebas tanggung jawab.
Masuk dapur, Ki. Ngapain, Be? Ini pala kurang ajar bener. Lagi.
Jeker lagi ngadat, puyeng lagi.
Ngopi, mohon masuk. Iya, Be. Ngopi. Iya, Be. Dasar parah nggak tahu diri. Lagi ngamuk sedang hebatnya puyeng.
Kita kedatangan tamu.
Pesta, Be. Pesta. Bagaimana kalau dia tidak datang, Tuan? Aku sudah
Malam ini sampai bulan purnama.
Hidangan kita. Buat kita, Bos. Kita akan hilir dia.
Bersama-sama. Asik. Ayo mau digilir. Mendingan ayo mati daripada jadi perlakuan kayak binatang. Digilir dulu baru mati. Ayo dong buat gue ya. Ayo kita minum. Asik.
Aduh.
Sabar, Surti. Surti. Ibu, aku sayang sama ibu. Ibu nggak boleh mati, Bu.
Ada apa dengan gadis itu? Dia menjadi
Sampai ke markas bajak laut itu. Kalau tidak, Larasati.
Mungkin saat ini dipanggil kepadanya, Surti. Sabar ya, Surti. Maaf, Mas. Ya, Bang. Ada apa dengan perempuan itu? Oh, ya sebenarnya kalau
Nyaknya sakit keras gitu, mana
Babenya belum lama meninggal. Ya, andaikan ada orang yang
Sebenarnya aku ingin.
Sekali menyembuhkan ibu perempuan.
Lagi. Aku juga tidak mau kehilangan dia.
Bisa gua ampunin. Biar dia lari ke langit.
Yang paling tinggi. Masih gua cari, gua mampusin. Gue jadi.
Mundar mandir mulu kayak teriskaan.
Pasti pikirannya dia kagak.
Makanya sekarang lu doain dah. Neng Lela.
Kemampuan. Dewa Warman.
Pokoknya anak gue.
Wetonnya.
Be, Babe ke mana sih, Be?
Surti bakal doa sebanyak-banyaknya buat ibu.
Saya tahu itu.
Oh ya, tolong ambilkan air putih itu.
Bagaimana keadaan ibu sekarang? Udah baik kan?
Ibu sudah terasa sehat, Nak. Terima kasih ya, Nak ya.
Berterima kasih sama saya, Bu.
Ibu udah sembuh?
ibu udah gak sakit lagi
Sudah tidak, Nak. Terima kasih, Nak.
Terima kasih ya, Bang.

Uang Purnama udah hampir habis.